Hari ini Presiden Joko Widodo melakukan pertemuan bilateral dengan Perdana Menteri Malaysia Najib Razak.
Salah satu agendanya adalah membicarakan persoalan keamanan di perbatasan dua negara.
Terutama terkait pembajakan dan penculikan kapal di wilayah irisan kedua negara ini.
Antara Indonesia dan juga Malaysia.
Untuk mengetahui apa saja perkembangan terkini.
Kita bergabung dengan koresponden Teddy Zohari di Istana Negara.
Ya, selamat malam Teddy.
Mungkin bisa Anda ceritakan apa saja yang menjadi poin-poin pembicaraan paling penting hari ini begitu.
Antara Presiden Joko Widodo dengan Perdana Menteri Malaysia Najib Razak.
Indra, ya memang benar hari ini di Istana Merdeka Jakarta.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo telah melakukan pertemuan konsultasi bilateral yang ke-11.
Dengan Perdana Menteri.
Dan usai melakukan pertemuan bilateral, pertemuan antara kedua negara yang tertutup.
Kemudian keduanya melakukan joint press statement.
Dan Presiden Jokowi tampil yang pertama untuk menyampaikan hasil dari pertemuan bilateral tersebut.
Ada tiga poin utama yang dibahas dari pertemuan itu.
Ketiganya adalah mengenai yang pertama mengenai batas wilayah perairan antara Malaysia dan Indonesia.
Banyak kejadian, terutama kasus penculikan dan gangguan keamanan di antara kedua wilayah tersebut.
Dan juga peningkatan kerjasama mengenai trilateral baik antara Indonesia, Malaysia, dan juga Filipina.
Di poin kedua juga disebutkan Presiden bahwa keamanan di kawasan perairan Sulu untuk segera ditingkatkan.
Seperti yang saya jelaskan sebelumnya bahwa baik pemerintah Indonesia maupun juga pemerintah Malaysia.
Untuk segera mendorong agar kerjasama trilateral segera dilakukan.
Dan di poin yang ketiga, Indra, Presiden menyampaikan bahwa kerjasama perlindungan TKI di Malaysia juga menjadi concern antara dua negara.
Baik, Teddy, apakah ini kemudian berarti memang lanjutan dari pertemuan trilateral sebelumnya?
Begitu terkait dengan perairan Sulu di Filipina seperti yang pernah berlangsung di Jogja kalau tidak salah.
Apakah ini memang terkait dengan hal itu? Kalau memang terkait, mengapa pertemuan hari ini tidak ada unsur dari Filipina?
Ya, saya mendengar bahwa pertemuan ini salah satu pembahasan mengenai kawasan perairan antara Malaysia dan Indonesia.
Dan juga mengenai kerjasama trilateral untuk ditingkatkan ya terkait dengan masalah itu.
Dan tidak dilibatkannya Filipina karena dalam waktu dekat akan.
Seperti yang pernah disampaikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bahwa akan ada pembahasan lanjutan trilateral.
Antara tingkat Menhan ketiga negara dan juga Menlu ketiga negara.
Dan baru saja saya mendapat informasi, Indra, bahwa malam hari ini Menteri Pertahanan Republik Indonesia dan Menteri Pertahanan dari Malaysia.
Sudah berangkat ke Denpasar, Bali untuk melakukan pembahasan lanjutan mengenai pengamanan kawasan perairan.
Antara kedua negara, Indra.
Baik, tadi Anda sempat singgung tadi di antara poin-poin kerjasama bilateral yang akan semakin direkatkan.
Begitu adalah terkait dengan TKI dan juga hubungan ekonomi kedua negara antara Indonesia dan Malaysia.
Apa yang paling penting menjadi sorotan soal TKI ini?
Ya, tadi setelah Presiden Jokowi menyampaikan bahwa ada peningkatan concern.
Dari kedua negara untuk menjaga hubungan baik terkait dengan tenaga kerja Indonesia yang ada di Malaysia.
Perdana Menteri Malaysia Najib Razak juga menyampaikan hal yang sama.
Dalam yang hal disampaikan oleh Najib Razak mengenai TKI adalah.
Pemerintah Indonesia diharapkan juga lebih memperhatikan penyalur-penyalur yang mengirim tenaga kerja Indonesia.
Ke negara mereka.
Dan juga diharapkan Indonesia lebih meningkatkan keahlian atau skill dari warga negara Indonesia yang dikirim ke Malaysia untuk bekerja sebagai TKI di sana.
Dan kedua negara juga diharapkan lebih melakukan pengawasan terhadap adanya TKI ilegal.
Atau mereka yang bekerja di Malaysia tanpa dokumen untuk menghindari kejadian-kejadian yang tidak diinginkan.
Juga Najib Razak menegaskan bahwa mereka tetap akan memperhatikan TKI yang bekerja di Malaysia.
Baik, terima kasih Teddy Zuhari melaporkan langsung dari Istana Kepresidenan Jakarta.